Prestasi membanggakan dicetak tim tembak TNI Angkatan Darat.
Mereka keluar sebagai juara umum dalam ajang lomba tembak Angkatan Darat se-ASEAN.
Atau Asian Army Rifle Meet di Filipina beberapa waktu lalu.
Bahkan salah satu penembak wanita berhasil meraih 4 medali emas sekaligus.
Setiap pagi, kegiatan Ninyoman Tri Astuti tidak beda dengan kaum ibu pada umumnya.
Usai mengantar anak ke sekolah, ia bersiap bekerja di Markas Komando Pasukan Khusus Cijantung, Jakarta.
Namun selain bekerja sebagai Komando Wanita Angkatan Darat atau KOWAD,
Nyoman juga memiliki profesi lain, yaitu sebagai atlet tembak TNI Angkatan Darat.
Prestasi Nyoman pun tidak main-main.
Pada gelaran Asian Army Rifle Meet atau Lomba Tembak Angkatan Darat se-ASEAN,
Ibu dua anak ini menggondol 4 medali emas dan 2 perunggu.
Ia juga diganjar sejumlah hadiah.
Termasuk sebuah rumah dari Kepala Staf TNI Angkatan Darat.
Nyoman sudah 17 tahun berkiprah sebagai atlet tembak pistol.
Selama karirnya itu, ia telah mengumpulkan lebih dari 30 medali serta piala.
Dalam berlatih setiap harinya, Nyoman bisa menghabiskan 350 butir peluru.
Olahraga menembak bukanlah olahraga biasa, terutama bagi wanita.
Karenanya, atlet seperti Nyoman sangatlah jarang.
dukungan keluarga sehingga nyoman bisa menembuskan tiga lima juta butir peluru

Kebetulan suami saya sangat mendukung dan anak-anak saya juga saya kasih pengertian.
Kalau ini merupakan tugas negara.
Jadi maklum saja kalau mamahnya sering keluar meninggalkan anak-anak.
Terus support daripada suami.
Jadi kalau saya berangkat, udah berangkat saja.
Jangan anak-anak serahkan ke saya.
Lomba tembak Asian Army Rifle Meet 2016.
Berlangsung di Filipina pada 26 November hingga 7 Desember lalu.
Dalam ajang itu, kontingen TNI AD meraih total 21 medali emas.
Perak, dan 14 perunggu serta 6 trofi.
Prestasi ini mengantarkan kontingen Indonesia menjadi juara umum ke-11 kalinya.
Selama 26 kali penyelenggaraan Lomba Tembak Angkatan Darat se-ASEAN ini.
Meski sudah sangat terlatih,
Tantangan terberat dalam perlombaan adalah menjaga dan meningkatkan mental juara.
Petembak datang ke sini bukan hanya sekedar menembak.
Tapi saya menawarkan jauh lebih dari itu.
Saya menawarkan ke mereka untuk membantu mewujudkan mimpi dari petembak ini.
Prestasi para penembak ini memang patut dihargai.
Sepulangnya ke tanah air, mereka dihadiahi uang pembinaan oleh Kepala Staf TNI Angkatan Darat.
Hadiah 1 miliar rupiah dari PT Pindad.
Serta uang 500 juta dari Panglima TNI.
Namun hadiah yang paling membanggakan adalah berkibarnya merah putih di negara tetangga.
Sebagai pertanda kemenangan.
Iwan Hermawan, Jakarta.